Adanya friksi antara golongan muda dan golongan tua menjelang kemerdekaan Indonesia.
Langsung saja kita update situasi terkini di Palembang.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
Tapi itu semua butuh perjuangan.
Anakmu menyaksikan ini dan dipengaruhi olehnya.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
Tapi memang kembali logika besar penanganan COVID itu.
Baik, dan juga memang karena sudah banyak warga Indonesia yang ada di Turki.
Good morning, Weekend Getaway. Kali ini saya akan mengajak Anda untuk jelajah Indonesia. Ke mana, Besti?

Kalender yang akan diikuti oleh Dila, kira-kira rencananya gimana sih, Dila?
Kita masih ingat dengan tragedi Kanjuruan, kemudian Itaewon.
Kemudian judi yang berkedok trading itu kemudian diapakan uang ini?
Cepat tahun depan akan mulai melakukan tapering dari pembelian obligasi pemerintah Amerika Serikat dan baru di 2023 akan mulai menaikkan suku bunganya setidaknya memang 25 basis point hingga 50 basis point ya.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
Tiongkok yang di Indonesia, orang Tionghoa, mengadopsi dengan kuliner Barat.
Rame banget dan panjang banget, dan saya pikir, loh, kenapa ya seperti itu. Dan mereka memang udah.
Walaupun dia nembaknya oke, tapi secara defense dia emang.
Oke. Dengan beberapa fasilitas yang pada saat itu ya kami yakin sama Bali United.
Sehingga memang memiliki sejumlah kemiripan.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
Tinggal vaksin pengulangan aja 1 tahun sekali.
Jangan sampai ada satu daerah yang tingkat penganggurannya tinggi sekali.
Kita mikir, ini kalau kita terapin semua, masyarakat di bawah gimana?
Yang juga bisa dibaca Darojatun dengan angka tahun pendirian masjid pada abad 18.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
Atau setara dengan 186 ribu unit dibandingkan 2021 di angka 146 ribu unit.
Soalnya tahun lalu gue, awal tahun ini gue ikut.
Kalau nanti ke depan stabilisasinya itu di tingkat petani sehingga harga di tingkat petani itu tidak jatuh. Baik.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
Saya ikut praseleksi, keringet dingin.
Ali Budimansyah itu pengen banget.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
Menghangatkan tubuh di dini hari.
Satu, dia ada perubahan dalam wajahnya.
Apalagi kalau kita menyandang diabetes, karena itu kan tetap gula.
Sementara itu, dua warga negara asing tertangkap tangan memiliki dan menggunakan kartu tanda penduduk Indonesia.
Ponpes yang dasarnya adalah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
Jangan-jangan ada yang salah dari proses dia bertumbuh dan berkembang sehingga.
Emang gak terlalu suka yang private ya kalau latihan ya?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
Seporsi bakso spesial dibanderol dengan harga Rp25.000.
Yaitu sebesar 50 kg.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
Pak Bambang, respon kepolisian kemudian dipertanyakan dalam kasus ini sudah mengetahui bahwa korbannya terluka dan harus dirawat.
Nah, Anda bersama SBS Audio program Bahasa Indonesia.
Bisa menginspirasi orang lain juga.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
Tapi berbicara soal kasus ini Pak Bambang, belakangan kita dihadapkan dengan sejumlah berita pembunuhan dan atau bunuh diri dalam sebuah keluarga.
Dari SD kan dia tuh sekolah di SD Ar-Rahman.
Kepala Kebijakan dan Advokasi di Organisasi Akuntansi CPA Australia.
Cirebon, sampai ada beberapa yang penulis menulis bahkan di selatan itu sekitar Bogor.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
Yang saya tadi coba cari konfirmasi begitu.
Di Jakarta, delman terlihat tak lebih dari sekedar sarana rekreasi.
Sementara untuk kupat tahu khas Padalarang, ciri utamanya adalah penggunaan kuah santan berwarna kemerahan serta tambahan soun.
Kalau waktu lalu saya juga tim liputan di lapangan.
Tadi apakah kompatibel dengan sistem yang ada sebelumnya.
Regulation of how much rents can go up and how often they can be increased. Rencana pemerintah itu mendapat tentangan keras dari kelompok yang mewakili pemilik tanah.
Konsumsi beras kita itu kalau dari hasil kajian BPS.
Yesus Kristus Juru Selamat kita yang hidup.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
Ada dari segi layanan primernya tadi, layanan rujukan.
Mulai dari akademisi, kemudian bisnis, ya, government dan komunitas ya.
Bagaimana kemudian untuk strategi untuk mengejar target vaksinasi baik umum ataupun juga lansia dan juga kaum remaja yang nanti akan dilakukan ke depannya?
Ya, tentunya kita harapkan ada perbaikan kualitas dan juga fasilitas yang disediakan oleh pihak pengelola LRT.
Mamuli itu kalau untuk kami di Sumba.
Kalau kemudian itu disepakati, saya pikir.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
Itu ada, tapi belum ada perintah untuk melakukan itu.
bisa dijalankan. Apa kemudian yang bisa dilakukan sama-sama?
Pengajian ini biasanya dilakukan usai sholat asar hingga jelang waktu berbuka puasa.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
Selama setahun ini kayaknya per YouTubean Indonesia tidak lengkap, tidak ada Kariko nih.
Apakah ini menjadi hal yang lumrah terjadi sehingga patut diwaspadai atau seperti apa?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
Salah satunya yaitu nasi gila US Beef Sirloin.
Mereka juga diminta melakukan karantina selama 5 hari.
Salah satunya adalah kerupuk kulit dan kerupuk dorokdok.
Awalnya sih dari resep keluarga.
Jika NTP kurang dari 100, berarti petani mengalami defisit atau kerugian.
Meski murah, namun Pandu tetap menggunakan bahan yang halal.
Menurut dongeng yang diceritakan kepada anak-anak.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
Ya, selamat sore Mas Ariyandi dan juga Mas Ruby. Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Kemudian 5 tahun kemudian 2019 waktu itu mungkin yang lagi hits adalah Instagram, sekarang TikTok.
Menjadi media utama dalam kegiatan ritual adat.
Yang melayani bersama dengan Doni Sihite dan juga Citra Hursina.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
Sehingga politik demografi ini sebenarnya kan agar mereka itu berbaur satu sama lain.
Cuman nggak periksa rutin terus untuk menanggulannya gimana gitu.
Untuk perantingan pohon dan pengelolaan sampah di saluran.
Bullying adalah perundungan yang sudah kita pahami dalam perbincangan sehari-hari.
Sebenarnya kan KRL ini juga sebagai pemutar roda ekonomi di masyarakat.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
Orang atau 8 orang dari Pulau Rempang itu sudah kita keluarkan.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
Ini yang Sumba banget, itu mamuli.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
Memberikan insentif finansial kepada pemilik properti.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
Lantas sebenarnya bagaimana ya pemirsa ya untuk prosedur izin memelihara satwa liar di rumah?
Lalu lakukan pemanasan agar tubuh tidak kaku.
Sehingga kita mengajak anak-anak tersebut untuk bisa memiliki jiwa wirausaha.
Ini berarti dengan cara yang seperti ini tuh ada risikonya nggak sih?
Ya, saya kira pengalaman saya bahwa perhitungan terkait dengan kenaikan-kenaikan ini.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

Kondisi serupa juga terlihat di Sekolah Dasar Negeri Jalen, Kecamatan Balong, Ponorogo, Jawa Timur, Senin pagi.
Yaitu soal tata cara bagaimana presiden menggunakan kekuasaannya.
Apa namanya, mereka yang
Warga Doli Surabaya mengharapkan ada peran pemerintah kota yang lebih nyata.
Yakni Datsun dan Suzuki, tak lagi menjual produk LCGC-nya.
Pelosok Nusantara ya, berbagai penjuru Nusantara.
Dengan senang hati kami telah mempersiapkan rangkaian acara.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
Kalau pas lagi bulan-bulan puasa Ramadan ini kan tadi sempat dibahas ya.
Agar seluruh proses pemeriksaan dilakukan secara detail dan teliti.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
Karena pertama kuotanya saya kira kembali normal.
Ya, baik. Terima kasih.
Sering melakukan PCR swab begitu ya.
Oh, asli Kamerun berarti ya? Keturunan.
Tetapi yang perlu kita garis bawahi juga, siapa komisi pengawas perlindungan data pribadi yang diamanatkan oleh undang-undang tersebut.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
Yang mengundang banyak perhatian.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
Paling ngecek cuma semenit 2 menit. Iya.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
Oke, nah capres dan cawapres saat ini kita tahu punya konflik of interest masing-masing.
Tetapi saya kira pastinya pemerintah, kalau menurut saya ini dugaan saya, dugaan ya.
Yang kedua, pakaikan selimut basah.
Terakhir, ada satu buah lemari yang harus kami keluarkan.
Mereka cukup kaget dengan hal tersebut karena beberapa baru tahu akan ibadah tersebut.
Sekolah Tinggi Multimedia MMTC gitu.
Baik, Mas Vicky terakhir, apakah dengan pelarangan ini bisa menjamin melindungi pengusaha UMKM?
Kalau Natal dan Tahun Baru harganya murah, masyarakat kita akan tersenyum menghadapi Natal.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
Harusnya dalam dakwaan itu harus disusun secara cermat, jelas.
Saat kau sedang bersedih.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
Untuk keluar kota mungkin saya sebulan bisa 2-3 kali ya. Yang tipe ini bisa 550-an. Sekali ngecas? Iya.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
Ada, mungkin tidak mudah juga untuk menjadi PNS.
Nah, kalau menurut saya sendiri dari aplikasi Pintar ini lebih ke arah mengurangi, meminimalisir penumpukan dari penukarnya gitu aja sih, Mbak.
Makanya kan laki gue kan balapannya rally ya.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
Setuju tidak Bapak untuk memperbaiki ketimpangan digital ini dan bagaimana caranya? Waktunya habis, Bapak.
Yang jadi kekhawatiran juga apakah dengan adanya kebijakan beberapa negara ini kemudian izin yang diberikan oleh CDC ini takutnya bisa menjadi hambatan pengendalian tidak?
Ini adalah inflasi seperti biasa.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
Beliau memang statusnya sebagai guru besar Universitas Jambi di Fakultas Ekonomi dan Bisnis.
Alhasil banyak mobil-mobil yang diparkir di area jalan publik.
Tapi ya 18-19 tahun lah saya cari.
Tinggal beberapa tahap lagi sudah siap untuk dipasarkan.
Ah ya, kalau SMA kan sebatas mungkin event angkatan kali ya.
Pelarangan tersebut. Oke, baik, kita tunggu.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
Jangan berikan informasi pribadi secara mendetail, kecuali kalau kalian sudah di tahap saling percaya.
Saya kira itu juga harus dilakukan.
Wushu berasal dari dua kata.
Masih relevan untuk zona risiko tinggi.
Krui Pro 2022 diselenggarakan ini sudah tahun keempat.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
Tentu ya. Gitu. Tapi berarti kalau misalnya konflik antara Ukraine dan juga Rusia itu berakhir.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
Untuk mengubah kepribadian dan perilaku para pelaku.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

Atau disalahgunakan oleh orang tua duniawi Anda.
Humble, nggak yang banyak-banyak gaya gitu.
Kepedulian regulator dalam hal ini untuk menopang itu semua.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
Terutama karena kita mendapatkan tambahan untuk melakukan vaksinasi pada usia 12 sampai 17 tahun itu.
Pak, ini kan kita akan diving nanti di air tawar.
Karena kan kemarin ya sempat ngebludak waktu saat liburan.
Bersama dengan warga negara Indonesia yang berada di Perancis.
Tidak berujung, tapi berujungnya ke perbatasan Laut Cina dan juga Laut Natuna.
Yang ada di tentu tadi itu juga akhirnya hilang atau tidak dimaksimalkan.
Di segmen Sudut Kota kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat pasar yang usianya sudah lebih dari 170 tahun, Pasar Pabean Surabaya.
Ke sidang Majelis Umum PBB untuk special session.
Saya punya cita-cita itu, saya ingin menduplikasi ini ke banyak tempat gitu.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
Setelah itu kemudian melakukan pembatasan border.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
Khusus di toilet wanita terdapat dua buah kaca rias besar. Beberapa pengunjung bisa bersuah foto di toilet umum ini.
Kita tahu kalian banyak banget nyebut penghargaan pada tahun itu ya.
Kalau badan sudah sangat lelah dan mata sangat ngantuk, maka menyesuaikan sandaran kursi, mengatur suhu mobil, dan memejamkan mata biasanya menjadi pilihan beristirahat saat berkendara.